Kamu jangan berani-beraninya ya.
Sangat berani, Elsa.
Dengarkan saya, Elsa.
Untuk melawan orang yang licik seperti kamu.
Dibutuhkan orang yang 10 kali lebih cerdik daripada kamu, Elsa.
Dan aku sudah hapus cintaku sama kamu.
aku sudah hapus cintamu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
Menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya karena kamu ingin membalas aku.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Gak dapat sampai akhir lagi.
Dengan aku meninggalkan kamu.
Dan menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya untuk melukai.
Aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Kalau Andin mau menikah sama gue untuk membalas Nino.
Apa sebenarnya Andin memang gak cinta sama gue?
Dan gimana kalau Nino kembali mengejar Andin?
Karena tahu kalau gue gak cinta sama Andin.
Apalagi kalau tahu gue udah gak menafkahi Andin secara batin.
Kalau aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
Menikah dengan Elsa.
Kenapa gue jadi kepikiran video ini terus ya?
Kalau misalkan suami beliin istri bunga.
Pasti istrinya itu adalah wanita yang paling bahagia di dunia.
Kamu ke ruangan saya sekarang ya.
Ada apa ya, Pak?
Tolong kamu pesankan buket bunga yang paling bagus sekarang.
Bunga? Untuk siapa, Pak?
Oh, untuk istri Bapak.
Ya siapa lagi?
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi.
Tadi pagi saya ke rumah kamu loh, Al.
Saya nggak bisa bicara dengan kamu ya.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu sebentar, saya belum selesai ngomong.
Tadi saya lihat kamu ditampar sama Mama Al.
Dan saya juga dengar.
Omongan mama ke kamu.
Kok ternyata kamu tidak mencintai Andin.
tidak saya tidak mencintai andin

tidak saya tidak mencintai andin
Bukan urusan kamu.
Tapi saya ngerasa masih aneh aja sih.
Kalau kamu emang gak cinta sama Mbak Andin.
Tapi kenapa kamu memberikan Reina ke pelukan Andin?
Tujuan saya cuma satu, Elsa.
Membongkar kebohongan besar kamu.
Dan juga Mama Sarah.
Yang sudah membohongi Andin dan juga Papa Surya.
Kamu jangan berani-beraninya ya.
Sangat berani, Elsa.
Sangat berani saya.
Dengarkan saya, Elsa.
Untuk melawan orang yang licik seperti kamu.
Dibutuhkan orang yang 10 kali lebih cerdik daripada kamu, Elsa.
Dan orang itu adalah saya.
Kamu salah melawan saya, Elsa.
Salah besar kamu.
Saya tidak akan pernah diem saja.
Ada kiriman bunga, Pak, untuk Ibu Andin.
Oh, baik. Saya terima kirimannya, nanti saya sampaikan ke Ibu Andin.
Ini ada kiriman bunga buat Bu Bos.
Yang dapat kiriman bunga.
Sama-sama, Bu Bos.
Asik, Mama dapat bunga dari Papa. Tumben.
Mas Al kirim aku bunga.
Mama seneng ya dapat bunga. Mukanya langsung senyum. Yuk kita masuk ya.
Mas Al ternyata romantis juga.
Dia sampai tahu loh kalau misalkan aku suka bunga ini.